Puspom TNI menyebut penetapan Kepala Basarnas dan anak buahnya sebagai tersangka kasus dugaan korupsi melanggar prosedur.
Menurut Puspom TNI, yang berhak menetapkan prajurit militer sebagai tersangka adalah penyidik atau oditur militer.
Sejak kasus dugaan suap di Basarnas bergulir, Puspom TNI tidak pernah dilibatkan.
Bahkan berkas laporan perkaranya pun belum diserahkan KPK hingga Jumat pagi.
Karena itu Puspom TNI juga belum menahan kedua tersangka dan belum melakukan penyelidikan.
Baru pada Jumat sekitar pukul 10.30 WIB, KPK menyerahkan laporan resmi.
Pihak TNI juga menegaskan tidak akan melindungi anggotanya yang bersalah.
Namun menurut TNI, penegakan hukum tidaklah boleh melanggar hukum.
pertanyaan kedua untuk marsjah h a

Dan Puspom dalam rombongan juga terlihat Kapuspen TNI Laksamana Muda TNI Julius Wijoyono serta Kababinkum TNI Laksamana Muda TNI Kresno Buntoro. Setelah mengadakan pertemuan dengan KPK, Puspom TNI menegaskan koordinasi dalam penegakan hukum yang melibatkan personel TNI dapat
Diperbaiki. Wakil Ketua KPK Johanis Tanak menyampaikan permohonan maaf kepada TNI dalam konferensi pers yang digelar setelah pertemuan antara KPK dan Puspom TNI. Dalam pelaksanaan tangkap tangan itu, ternyata tim menemukan, mengetahui adanya anggota TNI. Dan kami paham bahwa
Penyelidik kami mungkin ada kehilafan, ada kelupaan bahwasanya manakala ada melibatkan TNI harus diserahkan.

Penyelesaian untuk prajurit TNI yang terlibat permasalahan ini, kita dari penyidik dan aparat hukum di lingkungan TNI akan melaksanakannya dengan transparan. Silakan teman-teman media mengikuti prosesnya sampai dengan selesai.